Kebijakan pemerintah menjadikan sertifikat vaksin.
Sebagai syarat wajib untuk melakukan aktivitas.
Di tempat umum seperti ke pusat perbelanjaan.
Dan melakukan perjalanan antar kota.
Bagi orang yang belum bisa menerima vaksin.
Orang yang memiliki penyakit tertentu.
Dan penderita autoimun yang terpaksa.
Tidak bisa menerima vaksin COVID-19.
Salah satu penyandang autoimun.
Seliak, Sofia Balfas.
Mengaku masih menunggu jenis vaksin.
Yang tepat untuknya.
Menurutnya, setiap penyandang autoimun.
Berbeda-beda. Ada yang ringan.
Dan sudah melakukan vaksin COVID-19.
Namun juga ada yang masih menunggu jenis.
Vaksin berikutnya seperti.
Concern juga terhadap.
Orang-orang yang punya penyakit khusus gitu.
Atau paling tidak.
Ada edukasi lah, ada informasi.
Dari pemerintah kepada kita.
Orang semua, hampir semua.
Kalau nggak salah. Nah, terus kami kapan?
Menurut juru bicara pemerintah.
Untuk program vaksinasi COVID-19.
Para penderita autoimun diperbolehkan.
Menyertakan surat keterangan dokter.
Sebagai bukti belum bisa menerima vaksin COVID-19.
Dikarenakan faktor kesehatan.
Orang-orang yang dalam kondisi ini.
Tentunya untuk kebutuhan.
Seperti masuk mal.
Ataupun salah administrasi lainnya.
Ini bisa mendapatkan surat keterangan.
Dari dokter yang merawatnya.
Penyakit-penyakit kronik.
Yang artinya memang selama ini
Ditangani oleh dokternya ya.
Gitu. Jadi ini bukan karena hari ini vaksin.
Terus muncul penyakit autoimun.
Enggak, ya kan? Karena memang pasti sudah.
Sejak lama dia menderita penyakit autoimun.
Atau kemudian pada orang-orang.
Yang punya riwayat sakit jantung.
Atau pernah operasi jantung.
Tapi masih minum misalnya.
Obat-obat pengentalan darah ya.
Surat keterangan dokter bukanlah.
Sebagai jaminan kesehatan.
Sehingga mereka tetap harus ketat.
Menjaga protokol kesehatan.
Saat menjalani kegiatan di luar rumah.